Kamu cepet pulangnya.
Pasti nggak habis ya?
Alhamdulillah habis atuh Ceu Bos.
Tahu gitu masaknya banyak tadi, cuy.
Habis beresin semuanya.
Cuy mau ke Cidahu ya.
Dalam 1-2 hari.
Udah bisa menemukan orang tua bayi itu.
Terus bayinya diambil.
Dalam 1-2 hari.
Biar Entin aja yang ngerawat bayi itu.
Tidak ada yang lebih menakutkan.
Buat perempuan, Bu Dokter.
Selain tidak punya anak.
Hukum dan peraturan itu.
Harusnya kan dibuat berdasarkan kasih sayang.
Mak cuma nyampein pikiran mak aja.
Kalau bu dokter jadi nggak nyaman.
Neng, ini kan puasa, Neng.
Masa marah-marah begitu, Neng?
Kamu harusnya dengarkan dulu penjelasan Bapak.
Neng.
Febri.
Febri teh nggak butuh penjelasan Bapak.
dengan pebri ngeliat itu juga cukup kok

Besok ibu mau pulang.
Febri bakal ceritain semuanya.
Michelle.
Febri mau tutup pintu.
Maaf ya, saya kesorean nganterin dedek bayinya.
Soalnya saya belum puas ngajak mainnya.
Tapi ini udah mau saya anterin kok, Bu.
Semua keperluan dede bayi ada di tas ini, Ce.
Centin boleh ngerawatnya sampai nanti ada yang jemput.
Terima kasih ya, Bu Iin.
Nanti kalau ada apa-apa sama dede bayinya.
segera dibawa ke rumah
Ke klinik ya, Cek.
Iya, Bu Iin, terima kasih.
Ini peralatan dari bayinya saya taruh di kursi ya, Cak.
Saya pamit dulu ya, Centin.
Kita masuk ya.
Kita masuk lagi.
Kamu cepet pulangnya.
Pasti nggak habis ya?
Alhamdulillah habis atuh Ceu Bos.
Tahu gitu masaknya banyak tadi, cuy.
Ceu Bos, nanti teh habis beresin semuanya.
Cuy mau ke Cidahu ya?
Mak mau pulang.
Mendingan jangan tinggalin si Aceng, Mak.
Soalnya di rumah Bu Clara.
Sekarang ada bayi.
Di sana ada Entin juga.
Ada Bu Yola juga.
Nanti dia main ke rumah Bu Clara.
Jangan dengerin si pedut, Mak.
Dia mah tukang bohong.
Kalau urusan perempuan.
Mak lebih percaya sama Dadang.
Daripada sama kamu, Ceng.
Kalau itu bayi sampai kenapa-kenapa.
Karena kamu godain bu dokter sama bu guru.
Mak, Aceng teh gak begitu orangnya, Mak.
Alah, urusan perempuan mah mungkin aja.
Makanya, Mak, mendingan setiap jam aja ke rumahnya Bu Clara.
Supaya Aceh nggak ke sana-sana.
Kamu teh bisanya manas-manasin orang aja ya.
Tuh, mak, marah kan?
Aceng teh ke sana ke rumahnya Bu Clara.
Bukannya mau ngerawat bayi, Mak.
Digombalin.
Bu Clara digombalin, Bu Yola juga, Mak.
Udah gitu tadi pagi, Mak.
Itu bayi hampir jatuh, Mak.
Pedut, kamu teh batal puasa kamu, batal kamu.
Ngarang aja cerita kamu.
Ih, keterlaluan banget kamu. Ih.
Kejadiannya itu begini, Ma.
Lagi asik-asik menina bobok kan.
Tiba-tiba Aceng datang, Mak.
Begitu dicolek kaget.
Itu bayi hampir jatuh, Mak.
Aceng, keterlaluan kamu.
Mak, mak, aduh mak, jangan percaya sama si Dadang, mak.
Dadang mah raja fitnah, Mak.
Suka ngarang dia orangnya, Mak.
Beneran, Mak, ngarang itu dia, Mak.
Udah batal puasanya, Mak.
Tapi tenang aja, Mak.
Diselamatin sama Bu Dokter Clara.
Gak jadi jatuh dia.
Pokoknya sekali lagi mak denger kejadian begini.
Mak rantai kamu.
Ramadan teh sebentar lagi meninggalkan kita.
Tahun depan kita bisa dipertemukan lagi dengan Ramadan.
Amin, Ya Allah, ya Rabbal Alamin.
Yuk kita doa dulu.
Saya ajan dulu.
Wah, Asep mah kejauhan.
Ini teh takjil pemberian siapa, Wak?
Neng, jangan diemin bapak kayak begini dong, Neng.
Senang rasanya makan bareng begini.
Semoga nanti pernikahan kalian berjalan lancar.